Pak Haji, kalau saya akan memanggil si pemilik anjing itu dan memintanya untuk menangani anjingnya.
Alhamdulillah. Tuh yang bener. Bener. Gampang kan?
Sampai juga kita ngadepin setan. Setan itu nggak pernah berputus asa dalam menggoda manusia. Nggak pernah.
Kadin, Kadin nggak apa-apa.
Enggak apa-apa. Pak Haji, saya nggak sanggup, saya nyerah, Pak Haji.
Bilang-bilang dulu dong kalau mau ngebunuh Zidan. Zidan kan bisa pamitan dulu sama Mama.
Jangan diambil hati. Ini emang rekayasanya Pak Haji buat nyingkirin kita satu persatu.
Ini masjid kita jatuh ke tangan dia.
Brong, brong, Fit, lu munduran dikit, munduran dikit. Munduran dikit, gua nggak kelihatan, gua nggak kelihatan.
Mundur, mundur lagi, terus, terus, terus, terus.
Maksudnya apa nih, Pit? Ya, kaya-kayanya sih.
Kayak ada suara.
pak pak pak
Tidak.
s sudah bos terus
Gua nggak kenal.
Aduh, pitunggir gue.
Ada.
Kalau begitu cara lo ngadepin setan.
Lo bakal repot.
Waktu lu bakalan habis.
Pakai akal, akal.
Siap, Pak Haji.
Bu, ini yang bikin si Kijo patah hati, cewek yang mana?
Ada, Pak Haji.
Itu dia orangnya, Pak Haji.
Karena cintanya ditolak.
Sebab Firda sudah bertunangan.
Kenapa kita nggak kepikiran sampai sono ya?
Karena pikiran kita ini masih bersih.
Nggak keganggu soal perempuan.
Ilmunya Pak Haji yang bikin dia kepikiran sampai ke sana.
Mudah-mudahan Pak Haji masih ingat ilmu silatnya ya.
Kenal nggak ini siapa?
Bawang, ngiris bawang. Mas, sebentar aja, Mas. Jangan buru-buru, tenang.
Sekarang gue mau tanya.
Liwat di depan rumah orang.
Anjing tuh orang.
Zidan akan lewat jalan lain.
Misalnya jalan lain kagak ada.
Saya akan cari waktu lain, Pak Haji.
Saya akan tunggu waktu anjing itu istirahat.
Cuma ngejagain tuh anjing tidur.
Timpuk aja pakai batu.
Lebih galak dari lo.
Tuh anjing larinya lebih kencang dari lo.
Kalau cara lu berpikir kayak begitu.
Waktu sama tenaga lo habis.
Cuman mikirin anjing doang.
Terus kapan waktunya?
Buat ibadah kepada Allah.
Saya akan memanggil si pemilik anjing itu.
Dan memintanya untuk menangani anjingnya.
Tuh yang bener.
Namanya juga kita ngadepin setan.
Setan itu nggak pernah berputus asa dalam menggoda manusia.
Hahaha.
Bisa dari depan, dari belakang dihajar.
Nggak bisa dari atas, dari bawah.
Habis mesti bagaimana dong?
Selain mesti ikhtiar dan berjuang terus menerus.
Ame pemilik setan.
Yang menciptakan setan.
Bagaimana caranya supaya Allah mau menolong kita?
ya kita yang mesti punya ubu ubu
Hubungan baik sama Allah. Bagaimana caranya? Jalanin perintah Allah dan jauhi larangannya.
Secara terus-menerus dan sungguh-sungguh istiqomah. Waduh, tuh orang nyanyinya makin kenceng.
Kesian tetangga nih. Kita hadepin. Otak Bang Apit udah bisa dipakai. Ayo. Oke, ayo. Ayo. Ayo.
Cuek aja, tempat ini kan bukan area masjid, ya nggak? Aman. Nyanyi lagi.
Yang indah bersamamu. Bismillahirrahmanirrahim.
Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman. Eh, Bang, kalau baca gituan tuh ya, jangan di sini, di sana no. Udah di masjid aja tuh.
Biar khusyuk. Nah, benar. Kenapa emang? Ini kan tempat umum. Suara gue juga nggak ganggu orang. Sebagai warga.
Negara Indonesia, kita berhak dong memanfaatkan fasilitas umum, ya nggak? Waja'alna mim baini.
Sadda wa min khalfihim sadda.
Fahum la yubsirun.
Nah, benar tuh. Daripada kita kena juga ya. Alhamdulillah. Akhirnya mereka pergi juga. Alhamdulillah, akhirnya pergi juga.
Ini sih belum seberapa, Sap.
Masih banyak hal-hal lain yang lebih berat yang mesti kita hadapin.
Itu yang mesti lo ajarin sama anak-anak lo nanti.